Terima kasih Bapak Presiden. Teman-teman mungkin hanya menambahkan sedikit. Biasanya ada pertanyaan mengenai apa hasil utama dari KTT yang pertama yang dilakukan dalam konteks ICE Forum ini.
Jadi KTT ini menghasilkan sebuah deklarasi, teman-teman, deklarasi dengan judul Solidarity of the Archipelagic and Island State Forum.
Nah, pertanyaan selanjutnya tentunya apa isi deklarasi tersebut? Ada dua hal besar isi dari deklarasi tersebut.
Yaitu pertama, para pemimpin sepakat untuk meningkatkan kerjasama dalam konteks ICE Forum yang lebih bersifat charter base menuju pada pembentukan sebuah organisasi internasional.
Di dalam kaitan ini, para leaders menugaskan para menteri dan juga SOM untuk mulai bicara roadmap dan untuk bicara mengenai mandat masalah modalitasnya.
Hal kedua yang dicangkup dalam deklarasi tadi Bapak Presiden sudah menyampaikan.
Mengenai prioritas-prioritas kerjasama yang akan dilakukan ke depan.
Ada empat prioritas yang masuk di dalam deklarasi.
Yang pertama adalah mitigasi dan perubahan iklim, mitigasi dan adaptasi perubahan iklim.
Yang kedua adalah ekonomi biru. Tadi ada pertanyaan mengenai ekonomi biru.
So blue economy is there as one of the priorities.
Dan juga ekoturism.
Ekoturism juga banyak dibahas di dalam pertemuan.
Prioritas ketiga adalah mengatasi sampah laut.
Dan yang keempat adalah tata kelola maritim yang baik atau good marine governance.
Dan yang membedakan forum ini dengan forum-forum yang lain.
Forum-forum yang lain mungkin lebih banyak top down.
Sementara forum ini, kalau teman-teman tadi di pembukaan melihat videonya.
Banyak sekali yang community base.
Yang dari bawah dilakukan kerjasama yang betul-betul menyentuh kepentingan rakyat.
Dan di dalam acara makan siang tadi kita hadirkan dua briefers.
Yaitu yang pertama yang mewakili kelompok anak muda inovators.
Dan satu lagi yang betul-betul mewakili anak muda yang memiliki ide-ide baru.
Di dalam menangani perubahan iklim.
Jadi pada saat kita bicara mengenai masalah inclusiveness.
Dari bawah ke atas dan juga mencakup semua stakeholders.
Terima kasih, Bapak Presiden.